Jelang pengundian nomor urut Pilpres 2019-2024 bersama saya Putri Ayuningtyas.
Bagi calon Presiden Joko Widodo nomor urut 1 atau 2 memiliki arti yang sama.
Menurutnya yang terpenting kepercayaan rakyat yang harus dijaga.
Tidak ada persiapan khusus menghadapi kampanye yang dimulai Senin pekan depan.
Jokowi menegaskan akan fokus pada kinerjanya.
Tengah aja langsung ambil nomor itu aja. Harapannya nomor berapa, Pak?
Dapat nomor 1, alhamdulillah. Dapat nomor 2, alhamdulillah. Pokoknya semuanya.
Nomor berapapun kita suka.
Hah? Karena
berangkat sekarang ya pak
Karena menurut saya yang paling penting bukan nomornya ya.
Yang paling penting adalah kepercayaan rakyat yang harus terus kita jaga.
Berangkat dari mana nanti, Pak?
Janjian ketemuan pagi.
Ke Tugu Proklamasi kah atau bagaimana, Pak?
Berangkatnya dari Tugu Proklamasi.